Pada masa libur tahun baru seperti sekarang ini, jasa penitipan hewan di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Diserbu pemilik hewan peliharaan.
Penitipan didominasi hewan anjing dan kucing.
Informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Today kali ini.
Dan saya Farhanisa Nasution undur diri.
Selamat merayakan Natal bagi Anda yang merayakan.
Dan selamat berkumpul dengan keluarga.
Semoga kasih dan damai Natal selalu bersama kita semua.
Selamat pagi dan sampai jumpa.
Libur akhir pekan yang bertepatan dengan masa libur akhir tahun.
Membuat pemilik hewan menitipkan peliharaannya ke sejumlah jasa penitipan.
Salah satunya, penitipan hewan yang terletak di Jalan Cihideng Balong, Kecamatan Cihideng, Tasikmalaya.
Kenaikan jumlah hewan yang dititipkan mencapai 2 kali lipat dibanding pada libur akhir pekan biasa.
Pecinta binatang terus berdatangan, menitipkan hewan peliharaannya, mulai kucing, anjing, hingga reptil.
Kebanyakan pemilik hewan mengaku.
Repot jika membawa hewan peliharaannya berlibur.
Selain itu, jika dibawa, hewan peliharaan dikhawatirkan sakit atau mengalami stres.
Soalnya di rumahnya nggak ada orang, kasihan kalau sendirian.
Kalau ditutup lebih aman ya.
Pernah nggak diajak ikut libur?
Ribet apa sih kalau Repot?
Kalau anjing kecil enggak, kalau anjing gede ribet.
Ribet ya.
Klinik pengobatan dan pemeriksaan kesehatan hewan.
pemilik hewan peliharaan pun kebanjiran pasien
Kebanyakan warga memeriksakan dan menitipkan hewan peliharaan mereka sebelum ditinggal berlibur ataupun mengajak berlibur.
Karena kita udah percaya ya, kalau daripada di rumah nggak ada yang ngasih makan, nggak ada yang kasih dia minum, nggak ada yang bisa merhatiin.
Tapi kalau di sini, insya Allah. Iya.
Menurut salah satu dokter hewan, tingkat kepedulian masyarakat terhadap kondisi hewan peliharaan cenderung meningkat.
Dititip pun itu harus ada orang rumah yang memang sudah paham kebiasaannya si hewan tersebut di rumah.
Jam berapa harus diberi makan, kapan dia harus main, apalagi anjing yang.
Anjing itu harus dibawa jalan.
Jadi kebiasaan-kebiasaan nggak boleh ditinggal.
Dan orangnya itu sebisa mungkin orang yang familiar.
Kalau orang asing mungkin pasti dia juga nggak mau.
Ada beberapa cara menangani hewan tanpa mengganggu liburan.
Hewan peliharaan dapat ditinggal di rumah, tetapi harus ada yang mengurusnya.
Hewan peliharaan dibawa berlibur, tetapi harus diperlakukan dengan baik.
Cara lainnya, hewan peliharaan dititipkan di tempat penitipan agar terurus.
Hogi Fatuzaman, Tasikmalaya.